Video pemakaman jenazah hingga harus menyeberang sungai viral di media sosial.
Video tersebut merupakan warga Kelurahan Kadipaten Ponorogo, Jawa Timur.
Yang akan memakamkan salah satu warga yang meninggal dunia.
Menurut Lurah, sebenarnya ada jalan menuju makam Gedong Kulon Kali.
Hanya saja, warga memilih menyeberang sungai karena lebih cepat.
Seorang pengendara mobil minibus berwarna putih.
Terekam saat membuang sejumlah plastik sampah berukuran besar.
Ke tepian Sungai Kalimalang, Desa Setiadharma, Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi.
Beberapa plastik sampah hanyut di bawah arus air.
Sedangkan sisanya dibakar oleh warga setempat.
Aksi tidak terpuji pengendara mobil pun dikecam warga.
Pasalnya, air di Sungai Kalimalang merupakan air baku.
Untuk memenuhi kebutuhan air warga Jakarta.
Sejumlah video menunjukkan aksi Rizky dan Rido bermain motor trail.
Di atas pasir di kawasan Gunung Guntur, Garut.
Dikecam sejumlah pemerhati lingkungan.
Pasalnya, mereka bermain motor di dalam kawasan konservasi sumber daya alam yang dilarang.
Ternyata bukan hanya pedangdut Rizky dan Ridho saja.
Dalam akun Instagram.
Atep juga berfoto mengenakan pakaian motor cross di lokasi yang sama.
Para crossers ini terancam sanksi pidana karena melanggar peraturan perundang-undangan.
Nomor 5 Tahun 1950 tentang kawasan konservasi cagar alam.
Apalagi jika ditemukan kerusakan kawasan cagar alam.
Tim Liputan CNN Indonesia.